Dan kita masih mengulas mengenai apa yang kemudian menjadi pemicu dari tsunami yang terjadi di Banten dan juga di Lampung.
Dan bagaimana kemudian untuk mengantisipasinya.
Untuk mengulasnya lebih jauh lagi, saya sudah bersama dengan Bapak Tiar Prasetya,
Kabid Mitigasi Gempa Bumi dari BMKG yang sudah hadir di studio malam hari ini.
Pak Tiar, selamat malam.
Baik, Pak Tiar, ini kita masih tentu mengulas pada apa yang terjadi di Banten dan juga di Lampung ya.
Atau di Selat Sunda katakan seperti itu, tsunami yang terjadi di sana.
Jadi sebenarnya yang menjadi pemicu tsunami di sana itu apa sebenarnya, Pak Tiar?
Yang untuk pastinya masih kita bisa kita teliti karena besok juga Ibu malah dengan TNI untuk melihat kondisi di anak gunung Anak Gunung Krakatau. Anak Gunung Krakatau.
Tapi yang pasti dari semalam kecenderungannya kan jadi.
Kalau kronologisnya, BMKG kan memang biasanya mengeluarkan warning tentang perairan.
Gelombang tinggi, ya kan, termasuk misalkan di Selat Sunda.
Itu kita khususkan untuk perairan. Kalau dia diperkirakan prediksi tinggi 1,5 sampai 2 meter, kita memberikan warning untuk kapal-kapal pelayaran.
Tapi seperti biasa itu tidak terlalu berdampak di pantai-pantai gitu.
Makanya waktu ada berita yang masuk bahwa ada gelombang yang sampai di pantai.
Asumsi pertama kita adalah itu karena.
Gelombang warning dari gelombang pantai.
Tapi setelah diteliti lanjut tidak ada swell atau lingkaran yang sampai di pantai.
Kita koordinasi dengan Badan Geologi, ternyata di sana memang kita sudah tahu bahwa anak Gunung Krakatau itu kan sedang aktif.
Dan pada pukul sekian 21 sekian itu memang ada letusan.
Tapi kalau masalah gini, ini ada gelombang yang masuk ke dalam.
Dan kita lihat di catatan tide gate pas itu dan sangat sangat anomali.
Dan ini bukan pasang surut seperti biasa gitu loh.
Ini lebih cenderung menandakan bahwa ini gelombang tsunami.
Maka kita kontak ke Badan Geologi, kita lihat gimana dengan aktivitas di sana.
Anak Gunung Krakatau memang aktif dan pada saat jam-jam segitu memang ada letusan.
Tetapi kalau karena letusan tidak mungkin karena.
Pertama karena gelombang laut tidak mungkin menyebabkan tsunami.
Karena letusan terlalu kecil juga menimbulkan tsunami.
Analisa awal, dan ini harus dibuktikan juga dengan survei langsung.
Bahwa ada letusan dan ada longsoran, ada landslide, ada kolaps di anak Gunung Krakatau.
Sehingga ini men-trigger terjadinya tsunami.
Itu masih analisis awal begitu ya?
Harus dibuktikan lagi tentunya.
Tadi pagi kita diskusi dengan Pak Gegar.
Yang menyebabkan tahun 1883 juga ada Lamb's collapse, ada karakteristik.
sama seperti itu waktu tahun seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan
Dan dia juga mencoba mensimulasikan.
Memang faktor pen-trigger gelombang tsunami yang terjadi malam tadi itu adalah.
Sebagian adalah karena runtuhan atau longsoran.
Tapi di awal memang BMKG tidak menduga bahwa itu adalah tsunami ya?
Sehingga kemudian sempat berubah begitu informasinya, itu bagaimana?
Ya, karena tidak ada aktivitas seismik.
Selama ini kan memang sesuai dengan tupoksi kita kan pengamatan gempa ya.
Seismik yang besar di laut dan itu berpotensi tsunami, kita mengeluarkan warning tsunami.
Dan tidak ada seismik semalam begitu?
Tidak ada sandwich semalam.
Yang kita dapatkan adalah kenaikan gelombang.
Kalau kita kaitkan dengan warning dari maritim memang situ ada gelombang, ya.
Tetapi pas kita cross check di data tide gate yang nyampe di kita.
Ternyata ini anomali gitu.
Dan kita yakini ini adalah gelombang tsunami.
Persoalannya adalah dari mana sumbernya kan?
Ya, itu yang kemudian kita masih diskusikan begitu.
Diskusikan, kita coba cari tahu.
Dan kita yakin itu, kita sepakat bahwa itu adalah gelombang tsunami.
Dan malam pun kita coba pagi itu kita coba rilis itu.
Dan kita coba himbau masyarakat supaya tetap mencari daerah yang aman.
Karena ada.
Tremor aktivitas di gunung anak Gunung Krakatau.
Terus kita juga harus membuktikan bahwa memang ada longsoran yang bisa menyebabkan tsunami.
Jadi kombinasi dari mulai gelombang yang memang cukup tinggi.
Kemudian ada trigger tsunami sehingga muncullah gelombang tsunami yang cukup tinggi.
Dan beda antara gelombang akibat laut biasa dengan gelombang tsunami.
Ini beda dari energinya.
Dari videonya jelas bahwa gelombang yang datang itu sangat powerful.
Sehingga bisa merubuhkan bangunan, menciptakan puing-puing seperti itu.
Dari catatan BMKG, Pak Tiar, seberapa tinggi sebenarnya gelombang semalam itu?
Dari awal kemudian sampai masuk ke wilayah pemukiman warga.
Waktu malam yang kita tahu hanya beberapa hasil pencatatan dari tide gauge.
Test kit itu ada di beberapa titik.
Di Banten itu ada 3.
Dan ada di Lampung.
Itu kisaran antara 0 1 meter, setengah meter.
Tetapi untuk di beberapa bagian itu bisa jadi mungkin bisa lebih tinggi.
Nah, makanya mulai tadi pagi, bahkan mulai kemarin kita sudah turunkan tim.
Dari Lampung kita turunkan tim Lampung, Tangerang, dan tadi siang tim pusat juga ke sana.
Untuk meneliti ketinggian yang terjadi di lapangan secara tepat.
Jadi memang kenapa kemudian awalnya tidak diduga ini tsunami karena tidak diawali dengan aktivitas gempa.
Gitu ya, atau tidak ada apa namanya seismik tadi.
Sehingga dugaan awal bukan tsunami begitu saja.
Sampai kemudian setelah ditelaah lebih dalam lagi, ternyata memang tipe gelombangnya ini bukan gelombang biasa.
kira kira begitu pak thier
Ya, seperti itu.
Tapi apakah ini kemudian bisa kita katakan cukup baru atau ini sudah pernah terjadi sih sebelumnya?
Dibilang baru sih enggak ya, tapi sangat jarang.
Sangat jarang ya artinya?
Jadi penyebab tsunami itu memang ada beberapa.
Yang paling sering dan paling dominan gitu ya.
Itu akibat dari gempa di dasar laut, dangkal dan besar.
Sehingga dasar laut berubah.
Dan itu sering.
Mulai dari Aceh, ya kan, terakhir itu di Palu.
Yang kedua memang adalah longsoran.
Di kita yang paling masif dan terkenal adalah pada tahun 18.
Krakatau itu meletus, baik longsoran.
Sehingga menimbulkan tsunami sampai Jakarta.
Tapi juga longsoran ini juga ada di luar.
Saat sebelah gedung itu longsor.
Sehingga menyebabkan tsunami sampai 13 meter.
Longsoran ini juga bisa terjadi di bawah laut.
Palu selain tsunami yang
ada juga longsorannya ya
Ada longsoran.
PNG tahun 1998 itu juga besar.
Sebetulnya tidak besar.
Tapi karena ada longsoran dan laut itu.
Menjadi cukup besar.
Itu penyebab yang lainnya adalah.
Kalau ada jatuh meteorit.
Dan ini sangat jarang sekali.
Jadi ini penyebab tsunami tadi.
Sedangkan untuk vulkanologi kan.
Itu di Badan Geologi.
Yang sangat unik adalah ada tsunami.
Yang memang bersinggungan dengan tugas kita.
Di peringatan di tsunami.
Dan yang dugaan bahwa ini karena longsoran itu.
Yang kemudian belum bisa divalidasi.
Belum bisa dibuktikan sampai dengan saat ini ya.
Itu harus ada penelitian minimal.
Secara visual juga.
Memang kalau ada memang longsoran.
Secara visual saat ini belum bisa terlihat ya?
Cuaca di sana masih hujan.
Jadi kemungkinan juga nanti kita kerjasama sama TNI.
Mungkin besok pukul 10.
Karena di sana masih hujan.
Waktu siang kejadian pun tanggal 11.
Itu kalau nggak salah hujan juga.
Selain secara visual.
Artinya memang perlu ada penelitian lagi kah?
Terhadap aktivitas anak Gunung Krakatau ini.
Terutama untuk penelitian sonar.
Sama seperti itu.
Artinya yang bisa memungkinkan men-trigger tsunami itu.
Ditambah lagi memang gelombang di sana sedang tinggi.
Jadi kalau gelombang aja tidak mungkin.
Menyebabkan yang sebesar semalam dan.
Dan merusak ya.
Kalau gelombang laut kan.
Dia hanya di pantai dan ini.
Kalau tsunami kan.
Dia bergeraknya dari atas sampai bawah kan.
Sehingga setengah meter pun orang bisa jatuh.
Dan itu dilihat dari video.
Kalau dari catatan BMKG.
Ketinggian gelombang ini.
Katakanlah kita bandingkan dengan.
Gempa dan tsunami di
Palu begitu ya.
Anda.
Mana lebih besar ini, Pak?
Kalau di Palu masif dia. Masif.
Artinya panjang kan?
Jadi gelombang tsunami itu secara panjang.
Seperti itu ya.
Kalau yang semalam itu.
Dan korbannya di spot-spot tertentu.
Yang memang tempat orang berkumpul di situ.
Ada beberapa daerah yang.
Tanjung Lesung misalkan.
Menambah tingginya tsunami gitu loh.
Tapi kalau daerah-daerah yang.
Dia kan memecah.
Jadi tinggi tsunami sampai di pantai juga.
Sangat tergantung dari kondisi lokal di pantai itu.
Itu yang kemudian masih menjadi analisis.
Atau dugaan awal.
Nah, kalau dengan bentuk tsunami yang
Tadi sudah kita diskusikan bersama Pak Tiar.
Artinya tidak selalu dengan gempa begitu.
Lalu bagaimana kemudian masyarakat
Atau early warningnya seperti apa?
Kemudian bagi masyarakat yang kemudian.
Agar tidak banyak.
Korban begitu ya.
Usai jeda Pak Tiar.
Kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali.
Baik, Anda kembali bersama kami.
Di Breaking News CNN Indonesia.
Cnn Indonesia kita masih mengulas.
Pemicu dari gempa dari tsunami.
Yang terjadi di Banten.
Dan juga di Lampung.
Tepatnya di Selat Sunda.
Bersama dengan Pak Tiar.
Tadi kita sudah banyak diskusi, Pak Tiar.
Yang memang mengarahnya ya.
Kira-kira begitu ya.
Meskipun dibutuhkan penelitian lagi.
Mengarahnya adalah karena longsoran.
Erupsi anak Gunung Krakatau begitu ya.
Sehingga tidak terjadi.
Seismik ataupun gempa.
Yang biasanya menyebabkan tsunami.
Kalau dengan model.
Pemicu tsunami seperti itu.
Di sekitar pantai.
Ini bagaimana kemudian Pak?
Kalau gempa kan mereka bisa lari.
Terlebih dahulu ini kan tiba-tiba.
Gelombang tinggi dan lain sebagainya.
Ini sangat menarik.
Lebih sering kita.
Oleh terjadinya gempa bumi yang besar.
Tidak tertutup kemungkinan.
Dan sangat jarang.
Sehingga ini juga.
Menjadi pelajaran penting.
Basicnya adalah bahwa.
Kita harus paralel.
Untuk dalam rangka.
Pengurangan resiko bencana.
Ada dua sebetulnya.
Entah itu peringatan dini tsunami.
Peringatan dini bencana ya.
Tidak hanya BMKG.
Ada beberapa instansi.
Juga harus sinergi.
Mempersiapkan satu sistem peringatan dini.
Tidak hanya gempa bumi.
Bencana yang lainnya.
Secanggih apa pun suatu.
Tidak akan banyak berfungsi.
Tidak akan banyak.
Korban akan selalu akan ada.
Di masyarakat juga.
Seperti itu kan.
Itu sudah dipetakan.
Yang paling mudah adalah.
Di daerah-daerah pantai.
Itu ada jarak-jarak yang aman.
Saya pernah di Jogja.
Jarak yang aman untuk pantai.
Kalau terjadi tsunami.
Adalah 200 meter.
Dari bibir pantai.
Dari beberapa mata.
Itu harus disterilisasi.
Itu juga bisa dilakukan.
Ini sudah mengurangi.
Dari pelajaran sekarang ini.
Ada daerah tertentu.
Memang dia harus.
Ke daratan itu sangat singkat.
Berisiko rencana besar.
Dan itu harus di step.
Nah, kalau yang seperti ini.
Peringatan dini itu.
Tidak ada peringatan dini.
kemudian tiba tiba ada tsunami
Nah, ini seperti apa?
Cukup sulit juga ya.
Kalau semalam itu kan.
Ada gelombang tsunami ya.
Antara gelombang pada saat memang.
Kemudian ada trigger tsunami.
Dan itu tsunami.
Malam itu kan.
Memang ini musim liburan.
Banyak orang yang berkumpul.
Di satu titik.
Tempat itu sangat dekat.
Ini yang ke depan.
Karena tidak selamanya.
Karena gempa begitu ya.
Orang bisa berlari terlebih dahulu.
Tidak selama itu.
Tapi juga di satu sisi.
Harus dipetakan kembali.
Daerah-daerah mana yang
Dan itu harus di.
Pak Tiar terakhir.
Ini tentu masyarakat.
Ada di Provinsi Banten begitu ya.
Dan juga di Lampung.
Yang terkena dampak.
Ada rasa rasa panik begitu kayak.
Kemudian mereka berlari.
Imbauan dari BMKG apa, Pak?
Bahwa sampai saat ini.
Tidak ada yang.
Kenaikan gelombang yang signifikan.
Mulai dari data tide gauge.
Kemudian ada aktivitas seismik.
Kalau ada isu tadi.
Tidak ada ya?
Tetap mengikuti arahan dari kita.
Dengan instansi lain.
Mencari tempat yang aman.
Dan yang pasti adalah.
Kejadian suatu bencana.
Itu akan selalu diikuti dengan berita-berita hoax.
Yang tidak bisa dipertanggungjawabkan.
Dan ini bisa menambah kepanikan.
Nah, ini yang harus dicerna lagi.
Untuk tsunami susulan.
Mudah-mudahan ini ada kepastian.
Jadi masyarakat juga bisa.
Ke rumah dengan.
Dan tentu kita menunggu.
Pemicu pastinya begitu ya.
Terjadi tsunami di Selat Sunda.
Terima kasih banyak Pak Tiar.
Sudah hadir di CNN Indonesia.
Pada malam hari ini.
Breaking News CNN Indonesia.
Tsunami di Selat Sunda.
Akan kembali pada pukul 22.